Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today.
Wakapolri Komjen Pol Aridono tiba di Kendari, Sulawesi Tenggara untuk memastikan proses penyelidikan kasus tewasnya dua orang mahasiswa saat demonstrasi di kantor DPRD Sulawesi Tenggara.
Wakapolri bertemu dengan Gubernur Sulawesi Tenggara Ali Mazi, Ketua DPRD Sulawesi Tenggara Abdurrahman Saleh, dan beberapa pejabat daerah lainnya.
Wakapolri mengatakan saat ini proses penyelidikan masih pada tahap pemeriksaan internal, seperti pemeriksaan polisi yang bertugas hingga pengumpulan dan pemeriksaan senjata dan amunisi yang digunakan saat pengamanan demonstrasi mahasiswa.
Untuk memastikan pengungkapan kasus ini secara terbuka, kepolisian akan membentuk tim investigasi gabungan yang melibatkan Komnas HAM, Ombudsman, termasuk dari pihak kampus.
Wakapolri berharap tim investigasi gabungan ini dapat bekerja secepatnya.
Dan hasilnya dapat segera diumumkan kepada publik.
Saat ini masih berlangsung proses olah tempat kejadian perkara atau olah TKP.
Tertembaknya Randi di Jalan Abdullah Silondai.
Tim dan ini dipimpin oleh Kadif Propam Mabes Polri, Brigjen Pol Hendro Pandowo.
Karena pekerjaan khusus investigasi itu tentunya sesuai undang-undang adalah kepolisian. Akan tetapi untuk kepentingan keterbukaan ini nanti kita akan bentuk tim gabungan sesuai dengan arahan pimpinan. Ya. Ada dari Komnas HAM, Ombudsman, dari kampus, ya, dari mana yang nanti kira-kira punya kompetensi, paham tentang upaya investigasi ini.
Targetnya berapa lama tim ini bekerja, Pak?
Menyesuaikan, tentunya kita harapannya lebih cepat lebih baik.
Lebih cepat lebih baik. Ini pun sudah kerja terus ya.
Di internal Polri sudah ada yang diperiksa, Pak?
Sampai sejauh ini kita baru di tempat kejadian perkara.
Kemudian kita kumpulkan senjata-senjata yang digunakan saat itu.
Itu yang sudah kita ambil.
Jadi karena ada temuan seperti itu kita akan periksa.
Ya kan, polisi dulu yang kita periksa.
Sudah ada yang cocok, Pak? Apa langsung belum?
Belum, kan kita mendatakan dulu, baru mendatakan.
Yang dibagi, amunisinya berapa, nanti kan akan kita.